Ya, selain di Banten tadi kita mendapatkan informasi soal situasi terkini pasca gempa.
Kini kita ke Jakarta, kita terhubung dengan Diana Valencia, produser lapangan CNN Indonesia yang berada di kawasan DPR Senayan, Jakarta.
Selamat sore, Diana.
Diana, tadi kita sudah mendapatkan konfirmasi dari Banten begitu ya, dari Humas Polda Banten.
Mengatakan bahwa pasca gempa di sana warga masih mencoba untuk menyelamatkan diri dan masih menghimpun informasi terkini di sana di Jakarta, khususnya di tempat Anda saat ini.
Bagaimana menggambarkan situasinya, Diana?
Ya Ferdi, selamat sore. Kalau kita kilas balik mungkin sekitar setengah jam ataupun 40 menit yang lalu, yakni sekitar pukul 4 sore lewat 10 menit, ini suasananya cukup panik sebenarnya.
Karena tadi posisinya saya sedang berada
Di press room bersama teman-teman media lainnya. Kemudian ini cukup terasa sebenarnya.
Yakni ketika kaki menjejak ke bagian bawah begitu yang rata, ini cukup bergoyang dan ini juga menyebabkan teman-teman dan juga beserta mereka yang masih berada di dalam gedung DPR ini cukup panik sehingga berhamburan keluar begitu.
Tapi bisa disampaikan juga sebenarnya paniknya tidak berlebihan karena memang gempa hanya sekitar 5 sampai 10 menit terasa, lalu kemudian tidak terasa lagi.
Tetapi boleh saya sampaikan bahwa tadi kondisinya saat ini posisinya saya berada
Di depan Gedung Nusantara 3 yang menjadi salah satu tempat berkumpulnya.
Tadi mereka yang berada di gedung DPR ketika gempa menyelamatkan diri yakni di ruang terbuka begitu, menghindari yang ada atapnya begitu.
Ferdi, bisa dikatakan seperti itu.
Kemudian sekitar 10 sampai dengan 15 menit tempat saya berdiri tadinya di sini ini cukup ramai.
Tetapi perlu diketahui memang di hari ini bisa dikatakan cukup landai begitu rapat kerja.
Tetapi ada beberapa pimpinan.
DPR yang hilir mudik. Tadi kami sempat bertemu dengan Sufmi Dasko sebelum gempa.
Demo buruh yang saat ini sudah selesai, tetapi memang karena sudah selesai juga tidak terlalu banyak begitu mereka yang masih berada di depan kawasan DPR.
Saat ini sudah jauh lebih sepi.
Berbeda sekali dengan sekitar 30 sampai 40 menit lalu.
Oke, artinya saat ini tidak ada lagi.
Terjadi kepanikan di sekitar kawasan DPR karena juga yang sedang demonstrasi di depan juga sudah bubar begitu ya, Diana ya?
Benar sekali Ferdi, ini demonstrasi sudah bubar mungkin sekitar pukul 4 kurang 15 begitu.
Sehingga memang tidak begitu banyak masa di depan kawasan DPR.
Tetapi karena saya posisinya tadi di bagian dalam, saya tahu betul bahwa tadi di bagian dalam DPR RI pun juga sudah tidak terlalu banyak anggota DPR yang berada di
Sini. Saat ini.
Saya sudah mengonfirmasi mungkin siapa saja dari mobil-mobil yang ada di parkiran ini, anggota DPR yang masih berada di dalam kawasan gedung Nusantara ini.
Tetapi hingga saat ini kami masih belum mendapatkan konfirmasi ataupun jawaban dari beberapa anggota.
Tidak banyak agenda musyawarah, panitia kerja, panitia khusus.
Hanya yang tiga dan melihat ini.
Gempa ini terjadi mungkin sekitar pukul 4.05 ataupun sampai dengan 4.15.
Sehingga memang biasanya anggota DPR juga sudah kembali begitu.
Ataupun sudah tidak berada di kawasan Senayan lagi.
Ya, Diana, apakah dengan guncangan gempa yang cukup kuat terasa dari Banten hingga ke Jakarta ini ada laporan kerusakan atau Anda memantau ada laporan kerusakan di gedung DPR?
Ferdi, sejauh pandangan kami semuanya aman.
Tidak ada bangunan ataupun fasilitas yang terlihat rusak ataupun terlihat runtuh begitu ataupun rubuh.
Sehingga dalam pandangan mata kami ini semua fasilitas masih terjaga dengan baik.
Hanya tadi di press room ini cukup kaget saya.
Saya pun juga merasa kaget begitu.
Karena tiba-tiba lampu bergoyang, kemudian lantai juga bergoyang, dan bahkan ini juga kalau.
Ya, kita tadi sudah mendapatkan laporan langsung dari Diana Valencia, produser lapangan CNN Indonesia yang berada di gedung DPR Senayan, Jakarta.
Yang melaporkan bahwa tidak ada dampak kerusakan akibat gempa yang mengguncang kawasan Sumur, Banten dengan magnitudo 6,7 yang terasa sekali cukup kencang hingga ke Jakarta.
Tadi sempat ada kepanikan dari orang orang yang berada di kawasan Senayan, tapi kemudian sudah kembali normal seperti biasa.
Dan juga tadi kita tahu ada demonstrasi yang berlangsung di depan gedung DPR Senayan Jakarta.
Dan memang sebelum gempa terjadi.
Demonstrasi juga sudah selesai begitu.